EMT dan RR hanya tertunduk lesu saat dihadirkan ke hadapan awak media.
pada Rabu siang 20 September 2022 di gedung Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Keduanya dibekuk jajaran Subdit Renakta Polda Metro Jaya.
Setelah keluarga salah satu korban melapor ke Polda Metro Jaya.
Keduanya diringkus lantaran diduga kuat melakukan eksploitasi seksual.
Dan eksploitasi ekonomi terhadap 8 orang anak di bawah umur.
Dalam melancarkan aksinya, wanita berusia 44 tahun ini berperan sebagai mucikari.
Sedangkan RR sebagai admin MiChat yang bertugas mencari pria hidung belang.
Para korban ditipu oleh tersangka dengan iming-iming pekerjaan.
Korban kemudian diberikan modal berupa uang dan dirias tersangka.
Kemudian modal tersebut dijadikan utang oleh tersangka.
Dan korban dipaksa melunasi hutang dengan melayani pria hidung belang.
Seluruh uang hasil melayani pria hidung belang diambil seluruhnya oleh kedua tersangka.
pelaku dijerat dengan mencari uang yang diberikan oleh pria hidung belang
dan pasal berlapis yaitu tentang tindak pidana kekerasan seksual
Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman penjara maksimal 20 tahun penjara.
Adapun modus operandi yang digunakan dalam kejahatan ini adalah.
Ini pelaku menawarkan korban ini sebagai wanita BO.
Singkatannya itu BO itu booking out.
Jadi bisa dipakai begitu.
Untuk tujuan seksual.
Dengan menjanjikan akan mendapatkan uang yang banyak.
Namun selama korban ini bekerja melayani tamu.
Ternyata seluruh hasil uang melayani tamu setiap harinya diminta oleh pelaku.
Dengan alasan untuk membayar hutang yang dimiliki korban.
Kasus ini terungkap berawal ketika
Salah satu orang tua korban melapor ke pihak kepolisian.
Kuasa hukum korban Muhammad Zakir Rashidin usai melaporkan pelaku ke Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Mengatakan korban sudah 1,5 tahun dipaksa menjadi pekerja seks oleh pelaku.
Ceritanya, dia diajak ya Pak ya, diajak oleh temannya ke suatu tempat.
Yang mana anak ini ikut karena temannya ya.
Ternyata setelah sampai di tempat itu,
Justru anak ini sudah tidak bisa pulang.
Karena dia diharuskan untuk bekerja di situ.
Diiming-imingi akan.
Dipercantik, diberikan uang dan segala macam.
Ya, diiming-imingi seperti itu ya dia akhirnya mengikuti begitu kan.
Menetap di situ.
Tapi ternyata pekerjaan yang diberikan itu bukan pekerjaan yang benar.
Justru dijual, kurang lebih seperti itu.
Dijual atau dijajakin ke pria hidung belang kan.
Bahkan menurut cerita tadi ada puluhan kamar yang dipakai di satu tempat itu.
Lebih lanjut, Zakir mengungkapkan dalam satu harinya,
Korban dipaksa menghasilkan uang.
Satu juta rupiah perharinya.
Jika ingin berhenti melayani tamu,
Korban diharuskan untuk membayar uang 32 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.